Beginilah suasana Hari Raya Idul Adha di Kabupaten Pamekasan.
Sejak pukul 4.30 pagi, ribuan umat muslim mulai berbondong-bondong menuju Masjid Agung dan lapangan Bakorwil.
Demi mendukung lancarnya perayaan Hari Raya dengan protokol kesehatan,
Pemerintah setempat membagikan ribuan masker kepada para jemaah yang hendak melakukan sholat Id.
Setiap pintu masuk dijaga petugas gabungan baik jajaran BPBD, TNI Polri maupun Satpol PP.
Sebelum sholat Id dimulai, Bupati memberikan tausiah tentang pentingnya berkurban di Hari Raya Idul Adha.
Bupati juga mengajak masyarakat Pamekasan untuk berdoa agar COVID-19 cepat berlalu dan pelaksanaan haji kembali normal.
Usai sholat Idul Adha, Bupati dan Wakil Bupati menyerahkan sapi kurban seberat hampir 1 ton.
Islam harus tetap khusyuk beribadah melaksanakan sholat Idul Adha.
Dan mudah-mudahan beberapa kegiatan yang dilaksanakan oleh Masjid Asy-Syuhada ini bisa terus menginspirasi masjid yang lain di Pamekasan dalam kegiatan ibadah dan sosial.
Alhamdulillah Pemkab, saya Bupati dan seluruh jajaran bisa juga mengantarkan hewan kurban yang lumayan besar.
Jajaran takmir masjid akan diberikan kepada para duafa, para mustad'afin, para orang miskin untuk kemudian merasakan nikmatnya berlebaran Idul Adha.
Saya atas nama pemerintah mohon doanya mudah-mudahan seluruh pimpinan takmir masjid, pengelola takmir masjid Asy-Syuhada diberi kesehatan oleh Allah.
Badrut menambahkan, ibadah kurban menuntun kita untuk menanamkan rasa kemanusiaan dan jiwa sosial.
Kurban juga menjadi jembatan dalam menuju surga.
Karenanya, ia mengajak agar umat muslim berlomba-lomba melaksanakan ibadah kurban. Ahmad Zaini Zen, Pamekasan.